CNN Indonesia Breaking News.
Anda masih bersama CNN Indonesia Breaking News.
Dan langsung saja kita bergabung ke Istana Negara.
Untuk mengikuti jalannya tanya jawab menteri.
Dan wakil menteri yang baru saja dilantik bersama pewarta istana.
Dan diberitahu bahwa diberikan amanah sebagai Menteri Kesehatan di awal Juni.
Kami ucapkan terima kasih Bapak Presiden dan Bapak Wakil Presiden.
Akan amanahnya dan kami butuh dukungan dari teman-teman seluruh rakyat Indonesia.
Untuk mensukseskan tugas dan amanah yang diberikan kepada.
Khusus mengenai tugas yang diminta oleh Bapak Presiden.
Agar difokuskan segera bisa dilakukan.
Adalah bagaimana kami bisa menangani.
Masalah COVID-19 ini dengan secepat-cepatnya dan sebaik-baiknya.
Agar semua murid bisa kembali ke sekolah dengan segera.
Agar semua pengusaha UKM bisa segera kembali membuka tokonya.
Agar semua keluarga kita bisa kembali bersilaturahmi.
Dan agar seluruh rakyat Indonesia bisa hidup normal kembali.
Untuk itu, kami sangat membutuhkan dukungan.
Dari seluruh komponen bangsa.
Baik untuk asosiasi kedokteran.
Baik itu pemerintah daerah, provinsi.
Kabupaten dan Kota Madya.
Serta seluruh teman-teman sekalian.
Masalah ini adalah masalah yang sangat besar dan tidak mungkin kami lakukan sendiri.
Yang kami harus lakukan secara inklusif.
Bergotong royong dan berdalam.
Mudah-mudahan segera kita bisa mengatasi pandemi COVID-19 ini.
Dan kembali hidup normal untuk Indonesia.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.
Dengan Pak Mensesneg hari Senin.
Senin siang sekitar jam 3, karena saat itu saya sedang.
Hari itu.
Diminta besok ke istana.
Selasa pagi saya sudah di Jakarta.
Awal tahun 2000.
Itu minggu pertama.
Harus bisa keluar karena ini.
Dengan pergerakan.
Sehingga minggu pertama bulan Januari.
Yang untuk 2021 bisa segera.
Tersampaikan oleh kepada.
Yang berikutnya adalah.
Yang kedua adalah.
Jadi selama ini kita mencoba.
Bagaimana bantuan itu kemudian.
Mempunyai implikasi atau.
Mempunyai dampak langsung yang terukur.
Kepada kesejahteraan masyarakat.
Memang ada mekanisme.
Yang harus kami lakukan.
Nah, kami tidak bisa sendiri tentunya.
Kami akan gandeng.
Gubernur, kepala daerah.
Dan utamanya adalah.
Para perguruan tinggi dari perguruan tinggi setempat.
Yang mengetahui persis.
Kemudian kami juga harus.
Antisipasi karena sesuai dengan.
Ramalan BMKG akan terjadi setelah.
Curah hujan yang tinggi.
Maka akan ada El Nino.
Di mana kemarau ini sangat tinggi.
Itu tentunya akan berimplikasi pada.
Hasil-hasil produk pertanian.
Ataupun yang lain.
Sehingga itu yang harus.
Supaya tidak terjadi.
Nah, yang berikutnya adalah perbaikan data.
Kami akan bekerja sama dengan.
Kementerian Dalam Negeri, Dirjen Kependudukan.
Untuk updating data.
Karena ya memang pasti.
Ada selisih karena hari ini.
Diupdate mungkin hari ini pula.
Ada yang meninggal dan pindah.
Dan sebagainya. Nah, itu yang
Harus kita terus tangani.
Day to day dan terus terang.
Kita akan lakukan semuanya.
Itu dengan transparan.
Dan tidak ada lagi cash.
Atau tunai.
Dalam bentuk apa pun, tapi.
Kami akan menggunakan semua.
Transaksi secara elektronik.
Dan juga.
Masukan-masukan dari daerah.
Kami akan gunakan.
Cepat sehingga perbaikan perbaikan.
Data bisa segera.
Dengan demikian akan.
Efektivitas akan bisa.
Tercapai. Saya kira demikian.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya sebagai duta besar.
Indonesia di Amerika Serikat sedang.
Melaksanakan tugas kembali.
Ke Jakarta dan sempat.
Melaporkan kepada Bapak Presiden.
Pada hari Kamis.
Dan sudah pamit.
Ditelepon untuk menunda.
Keberangkatan sampai hari Jumat.
Hari Jumat saya diinfo.
Kepercayaan untuk memimpin.
Kementerian Perdagangan dan.
Hari Selasa dipanggil.
Ke istana. Bapak dan
Ibu, seperti kita ketahui bahwa
Situasi perekonomian dunia.
Pada saat ini adalah mungkin.
Yang terlemah dari seluruh aspek.
Baik itu dari kesehatan.
Daya beli, pengangguran.
Yang lain. Oleh sebab itu,
Saya ingin memastikan bahwa.
Barang Indonesia mempunyai.
Untuk berkompetisi yang baik di era.
Dunia dan memastikan bahwa barang Indonesia.
Kompetitif di pasar dunia.
Dan ini adalah bagian daripada.
Dan berharap bisa menjadi.
Daya ungkit baru untuk tumbuhnya.
Pertumbuhan ekonomi yang sehat.
Saya juga ingin memastikan bahwa.
Arus barang berjalan dengan baik.
Dan ini adalah bagian.
Untuk kepercayaan kepada masyarakat.
Untuk segera memulihkan.
Daya beli. Dan ini merupakan.
Agenda-agenda utama yang akan.
Saya laksanakan pada waktu yang.
Singkat ini. Terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang pertama, sekali lagi saya mengucapkan.
Banyak terima kasih atas.
Kepercayaan Bapak Presiden dan Bapak.
Untuk memberikan amanah kepada saya.
Saya diberitahu oleh Bapak Menteri.
Sekretaris Negara minggu lalu.
Dan terus terang ini adalah.
Berita yang cukup.
Saya harus banyak belajar.
Kita ini adalah negara kepulauan.
Lebih sedikit dibandingkan dengan.
Kelautannya. Laut itu.
Beserta isinya adalah sebuah anugerah.
Dari Tuhan Yang Maha Esa.
Untuk bisa memberi.
Kalau kita kelola dengan baik.
Memberikan manfaat yang besar bagi.
Bangsa dan generasi berikut.
Terobosan apa yang akan saya lakukan tentu.
Lembaga atau kementerian yang menjaga.
Daripada ekosistem di.
Kelautan ini bisa berjalan dan.
Namun demikian di sisi lain juga.
Dia harus bisa memberi manfaat yang.
Manfaat kesejahteraan yang besar.
Kepada bangsa ini. Itu yang akan.
Kami lakukan dalam waktu.
Tidak lama barangkali.
1 atau 2 bulan ke depan.
Saya akan belanja masalah.
Untuk mengevaluasi semua.
Apakah yang sudah dilakukan, mana.
Yang baik kita lanjutkan, yang tidak.
Baik, kita akan hentikan.
Saya kira itu saja dulu.
Yang akan saya sampaikan. Terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Salam sejahtera bagi.
Kita semua. Terima kasih.
Mbak Dita pertanyaannya.
Baru saja selesai penyembuhan.
Dan sesuai dengan protokol kesehatan.
Yang mengikuti anjuran dokter bahwa.
Harus melakukan beberapa.
Kali tes swab negatif.
Di saat penyembuhan tersebut,
Saya pertama kali.
Karena banyak sekali.
Dan mengirimkan pesan.
Terselip-selip, tapi ternyata.
Ada satu pesan dari Pak Pratik.
Jumat minggu lalu.
Wah, saya pikir ini.
Bismillah untuk kesembuhan saya gitu.
Dan setelah itu.
Ada beberapa teman-teman yang
Ada di kabinet.
Pak Budi Gunawan.
Kabin Pak Erick Thohir.
Kesembuhan saya dan.
Pesan lainnya tentunya.
Baru hari Senin dari.
Mengabarkan bahwa kemungkinan.
Akan diminta menghadap.
Atau hari Selasa.
Dan kepastian itu Selasa pagi saya mendapatkan.
Kabar dari istana.
Hadir pukul 15.
Memberikan informasi lain.
Hanya menggunakan baju putih.
Jadi itu cerita sedikit.
COVID-19, saya ingin mengingatkan kita semua.
Untuk menerapkan protokol.
Kesehatan yang ketat dan disiplin.
Mengatasi sisi kesehatan.
Daripada COVID-19 dan.
Berjuang membangkitkan ekonomi.
Setelah ini kami akan langsung.
Melakukan sertijab dengan.
Setelah itu tentunya.
Di level teknis akan disampaikan.
Namun tiga gagasan utama kita adalah.
Bergerak secara cepat.
Bahwa Presiden arahannya.
Dan Bapak Wapres.
Bahwa dalam satu tahun ini harus ada.
Mendasar pada saat kita berbenah.
Jadi kita harus berinovasi.
Tari-tariannya, 360 degrees.
Dari segi infrastrukturnya.
Dan segala yang berkaitan.
Pariwisata dan ekonomi kreatif.
Dan lain sebagainya.
Kedua adalah adaptasi.
Kita harus beradaptasi dengan.
Keadaan terkini, yaitu COVID-19.
Salah satunya harus kita.
Pastikan sebagai prasyarat untuk kebangkitan sektor ini.
Dan terakhir, kolaborasi. Kita harus menggandeng semua pihak.
Karena ini tugas berat, kami sangat prihatin jutaan lapangan pekerjaan.
Yang terdampak di sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Dan kami akan berjuang untuk mempertahankan dan mengembangkan pemberdayaan.
Agar kita bisa membuka lapangan kerja seluas-luasnya.
Dan mempertahankan tingkat pendapatan dan kesejahteraan masyarakat.
Terutama di sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Terima kasih atas kesempatannya.
Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, terima kasih Mbak Gita dari Metro TV dan terima kasih para menteri, Bapak Ibu.
Sesi tanya jawab selesai. Terima kasih.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, kita baru saja menyaksikan sesi tanya jawab dengan pewarta istana.
Kepada menteri-menteri yang baru saja dilantik oleh Presiden Joko Widodo.
Pagi ini di Istana Negara Jakarta.
Dan tadi selain kita mendengarkan bagaimana gagasan serta kebijakan-kebijakan.
Yang akan dilahirkan saat nanti memang sudah benar benar bertugas.
Dan serah terima jabatan dari menteri yang lama.
Kemudian juga tugas-tugas tersebut bisa dilakukan secara cepat dan tepat.
Agar kemudian pemulihan-pemulihan di berbagai sektor.
Khususnya sektor sektor yang terdampak dari pandemi COVID-19 ini.
Bisa dilakukan dengan baik dan kemudian bisa membuat kondisi kondisi yang tidak menentu.
Seperti sekarang juga bisa menjadi lebih terarah.
Itu tadi pesan-pesan yang disampaikan oleh enam menteri.
Yang tadi dilantik oleh Presiden Joko Widodo.